Kunci untuk mengurangi stres dapat Anda temukan di ruang bermain anak-anak.
Memiliki sebuah buku mewarnai dan krayon kini tengah menjadi tren baru yang membuktikan.
Bahwa kegiatan menyenangkan bagi anak-anak juga dapat menjadi relaksasi bagi orang dewasa.
I think that it's a lot about the timing and people needing kind of a break.

Lets us do. Detach from everything and also return to something that was really comforting when we were kids.
Terdengar luar biasa.
Namun sebelum Anda mengambil buku mewarnai milik anak-anak Anda, ada hal-hal yang perlu Anda ketahui.
Adult coloring books are radically different from children's coloring books in that
They're incredibly intricate and complicated.
Ruas-ruas sempit dan detail yang sulit membutuhkan lebih banyak fokus, konsentrasi, dan keterampilan.
Hal ini bertujuan untuk membantu Anda tetap fokus dan santai.
Harap diingat, mewarnai tidak boleh membuat Anda stres.
Ketika kita berpikir untuk berelaksasi, kita mungkin akan berpikir untuk sendirian, berada di ruangan yang gelap.
Namun ini salah.
Justru Anda akan mendapatkan banyak keuntungan dengan mengagendakan mewarnai bersama teman-teman di pertemuan Anda berikutnya.
There's a whole social aspect where people will gather and color.
And what's amazing about that is that you can focus on coloring, but yet you can be social and talking.
Apa pun bentuk kegiatan yang Anda pilih, ingatlah.
Bahwa mewarnai adalah kegiatan yang personal bagi Anda.
It's definitely also a way to express your own creativity.
Really be adventurous.
Also, get yourself some quality pencils.